Ribuan langkah menyatu, menciptakan harmoni dalam keragaman.
Mengukir jejak inspiratif untuk pertumbuhan inklusif dan berkelanjutan.
Sebagai bagian dari strategi dalam sosialisasi dan edukasi untuk mengembangkan ekonomi dan keuangan syariah.
Indonesia Syariah Economic Festival atau ISEF digelar di Indonesia mulai tahun 2004.
ISEF hadir selama satu dekade sebagai wadah integrasi berbagai kegiatan di sektor ekonomi dan keuangan syariah.
Saat Indonesia menjadi tuan rumah pelaksanaan OIC Central Bank Governors Meeting.
Upaya untuk mengintegrasikan sektor keuangan dan perekonomian sektor riil halal pun dimulai.
Dalam perjalanannya, ISEF semakin mendunia pada tahun 2019 dengan dukungan lembaga internasional yang meningkat.
Tahun 2020, ISEF menjadi momentum untuk mengajak dan menggerakkan seluruh komponen masyarakat.
Bersatu dalam upaya pemulihan ekonomi nasional di tengah pandemi COVID-19.
Aktivitas usaha syariah dan perkembangan ekosistem rantai nilai halal.
Telah menjadi sumber kekuatan baru bagi ketahanan pangan untuk mendukung stabilitas laju inflasi nasional.
10 tahun terbukti konsisten di dalam menghadirkan nilai-nilai syariah.
Yang dibutuhkan untuk kemaslahatan umat.
ISEF memberikan pengetahuan dan perkembangan mengenai praktek ekonomi syariah terkini.
Berbagai area dan aspek ekonomi syariah dihadirkan dalam rangkaian kegiatan ISEF.
Sehingga cakupannya sangat komprehensif dan disajikan secara menarik.
Peran sektor keuangan komersial syariah dalam upaya pemulihan ekonomi semakin signifikan.
Halnya dengan keuangan sosial syariah.
Yang memperlihatkan perannya sebagai alternatif sumber pembiayaan yang inklusif dan andal.
Literasi ekonomi syariah terus meningkat dari 16,3% pada tahun 2019 menjadi 23,3% di tahun 2020.
Semangat ini berlanjut dengan upaya mencapai target literasi hingga 50% pada 2025 mendatang.
Upaya ini tak terlepas dari peran digitalisasi di
Berbagai sektor ekonomi dan keuangan syariah, serta kontribusi aktif seluruh pemangku kepentingan.